Dan Saudara, Komisi Pemilihan Umum telah menetapkan pasangan Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka sebagai presiden dan wakil presiden terpilih.
KPU menyatakan Prabowo Gibran menang setelah memperoleh 96.214.691 suara atau 58,59% dari total suara sah.
Rencananya, Prabowo Gibran akan dilantik sebagai presiden dan wakil presiden Oktober 2024 mendatang.
Periode tahun 2024 sampai dengan 2029 dalam pemilihan umum tahun 2024 dengan perolehan suara sebanyak.